Bagi warga Jabodetabek, lokasi wisata di Puncak Bogor, Jawa Barat masih menjadi andalan untuk mengisi waktu libur panjang.
Salah satunya Taman Safari Indonesia.
Itu dengan pakai masker, terus pakai hand sanitizer juga, menghindari jarak juga dari orang sekitar yang nggak terlalu dekat, terus udah vaksin juga tentunya kan, vaksin.
Sabtu siang, jumlah pengunjung yang datang hanya sekitar 3.000 orang dari kapasitas total 21.000 pengunjung.
Untuk berwisata di kawasan ini,
Pengunjung wajib menerapkan protokol kesehatan dan menggunakan aplikasi Peduli Lindungi.
Alhamdulillah selama ini, selama TSI berjalan dan buka, pengunjung itu selalu mengikuti anjuran dari pemerintah.
Maupun yang kami sampaikan, baik itu lewat informasi maupun petugas kami.
Apabila maskernya ke bawah, diarahkan tolong maskernya dipergunakan untuk kesehatan kita bersama.
Jadi semua karyawan Taman Safari itu, selain itu pun kita mengantisipasi Taman Safari ini.
Karyawannya sudah di booster semua.
Satlantas Polres Bogor bekerja sama dengan gugus tugas Pemkab Bogor.
Aktif melakukan pemantauan kapasitas lokasi wisata di kawasan Puncak pada libur panjang kali ini.
Polres Bogor bersama dengan gugus tugas Kabupaten Bogor.
Tetap melaksanakan yang pertama itu pengecekan genap ganjil.
Kendaraan yang tidak sesuai dengan tanggalnya itu kita putar balik kembali ke arah Jakarta.
Kemudian gugus tugas Kabupaten Bogor.
melaksanakan pengecekan genap ganjil
Pengecekan di tempat-tempat keramaian, tempat wisata, hotel, restoran, rumah makan.
Itu mengecek kapasitas pengunjung di lokasi tersebut sesuai dengan saat ini Kabupaten Bogor PPKM level 3.
Mulai 25 hingga 28 Februari 2022, aturan pembatasan kendaraan ganjil genap akan ditetapkan di kawasan Puncak.
Aturan ini menjadi salah satu upaya Pemkab Bogor untuk mengurangi keramaian di kawasan Puncak.
Siva Maulida, Fajar Ahmad, Bogor, Jawa Barat.